Sirkuit Trail Rawadenok Depok, Jawa Barat ini menjadi salah satu arena latihan pencinta motor dual purpose se-Jabodetabek ini.
Latihannya memang tidak rutin dilakukan setiap pekan.
Biasanya latihan digelar saat mendekati atau sesudah event-event besar.
Latihan bertujuan untuk meningkatkan fokus dan skill agar berkendara lebih aman.
Nah, ini latihan ini kita diadakan ada yang secara memang kita jadwalkan, ada yang sesuai permintaan dari para bikers.
Itu biasanya terjadi dari setelah kita mengadakan event seperti Gasber.
Nah, di Gasber itu ntar ketahuan yang skillnya masih kurang atau gimana, ya mari kita sama-sama belajar di sini gitu.
Salah satu pelatih senior, Jack Maulana, menambahkan yang menjadi tantangan berkendara bagi tiap anggota adalah keseimbangan.
Itulah mengapa perlu diadakan coaching klinik untuk menambah jam terbang.
Ya, untuk tantangan sekarang sih kita belajar balance ya untuk beginner, kita beginner basic ya.
Basic, beginner, dan kita juga ada advance.
Jadi untuk beginner adalah untuk yang baru mulai beradventure, motor adventure.
Kita belajar di sini.
Caranya membalancekan motor, badan, ya kan, bermanuver, teknik riding, itulah.
Jadi supaya antisipasi, karena kan jalan kontur di adventure itu nggak rata aja, nggak seperti aspal.
Jadi butuh keseimbangan.
Pertama adalah teknik reading.
Teknik reading, skill ya, reading skill.
Dan juga jam terbang.
Jam terbang ya.
Jadi makin sering berlatih, makin sering bermain, makin dia bisa melakukan perjalanan. Syarat.
Komunitas ini hanyalah memiliki surat izin mengemudi.
Tidak terbatas jenis motor dan usia peserta.
Uniknya, ada juga peserta wanita.
Motivasi sebenarnya sih karena memang suami kan suka jalan ya, traveling gitu kan.
Jadi kita punya cita-cita untuk bisa jalan bareng sama suami.
Tapi cara ngendarainnya mesti bener nih.
Yang pertama jadi lebih mudah ya dan tahu triknya deh.
Enggak lah, nggak capek lah, malah pengen lagi nih ikut.
Latihan ini cukup melelahkan ya, walaupun terlihat sederhana.

Itu juga cukup menguras tenaga.
Dan itu juga tentunya meningkatkan kepercayaan diri kita.
Untuk melewati berbagai medan ekstrim di Indonesia pastinya.
Pertama ini ya stamina ya.
Kadang kalau stamina kita belum prima.
Kadang kita jadi hilang fokus gitu untuk menjaga keseimbangan.
Itu sih tantangannya.
Agar terhindar dari resiko buruk.
Para bikers wajib mempersiapkan kendaraannya sebaik mungkin.
Mulai dari mesin hingga kelistrikan seperti lampu,
Untuk memastikan perjalanan aman dan nyaman.
Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Depok, Jawa Barat.